Pembangunan infrastruktur infrastruktur jalan yang kemarin sempat diberikan moratorium ini sudah mulai dikerjakan kembali.
Dan pencabutan moratorium oleh Komite Keselamatan Konstruksi tentunya memberi angin segar.
Bagi pelaksana proyek pengerjaan jalan tol, moratorium yang berlangsung selama 10 hari tersebut telah menghambat pengerjaan.
Meski masih terkendala minimnya jumlah pekerja dan cuaca hujan, pihak operator dan kontraktor jalan tol yakin proyek akan selesai tepat waktu.
Komite Keselamatan Konstruksi telah mencabut moratorium terhadap 34 proyek infrastruktur per 28 Februari.
Kini, proyek-proyek tersebut bisa kembali dikerjakan.
Dari 34 proyek yang kena moratorium, 30 di antaranya adalah proyek jalan tol.
Sejak Rabu pagi, proyek Tol Porong Gempol Sidoarjo kembali dilanjutkan.
Saat ini, pekerjaan sudah masuk pada penyusunan girder pada tiang pancang.
Ada sekitar 100 pekerja yang mulai sibuk mengoperasikan kren dan menyambung girder.
Pada hari pertama pengerjaan proyek usai moratorium,
Tim Komite Keselamatan Konstruksi dan Kementerian Pekerjaan Umum memantau secara langsung didampingi petugas Jasa Marga Waru Sidoarjo.
Dengan adanya moratorium ini, kita segera melakukan action untuk pelaksanaan pekerjaan lebih lanjut.
Yaitu dengan segala memenuhi persyaratan ditentukan oleh komite.
Keselamatan konstruksi, dan saat ini kita sudah bersama-sama kontraktor untuk menindaklanjutin dari segera untuk pelaksanaan pekerjaan tersebut.
Sejak moratorium selama 10 hari, pengerjaan tol Porong Gempol ini terlambat dari target.
Selain itu, pemasangan tiang pancang di Sungai Porong pun belum bisa dilakukan karena volume air sungai yang masih tinggi.
Untuk pekerjaan kami saat ini sudah 50% progres kami.
Saat ini kita sedang pekerjaan-pekerjaan yang di atas, bisa dilihat dari lokasi proyek yang kita bagi dalam 6 zona ini.
Zona sudah selesai pekerjaan di atas, tinggal erection girder, sedangkan satu zona kami yang berada di Sungai Porong saat ini memang masih terkendala untuk melakukan konstruksi.
Berdasarkan kontrak kerjasama antara operator dan kontraktor tol Porong Gempol,
Pengerjaan jalan tol ini akan berakhir pada Januari 2019.
Setelahnya, ruas tol ini akan disambungkan dengan tol Pasuruan Probolinggo.